Hari ini New Priok Container Terminal NPCT 1 milik PT Pelindo 2 akan diresmikan Presiden Joko Widodo.
Pemerintah berharap pelabuhan baru ini bisa segera menjadi pelabuhan kelas internasional.
Dilansir Detik Finance, pelabuhan di Kalibaru, Jakarta Utara ini diharapkan menjadi tempat persinggahan kapal-kapal besar.
Nantinya semua kegiatan transshipment atau bongkar muat kapal besar ke seluruh daerah di Indonesia harus melewati NPCT 1. Banget, udah gitu masih takut. Agak puyeng ya kejepit ini ya.
Pembangunan NPCT 1 ini juga merupakan realisasi konsep tol laut. Pelabuhan baru Peti Kemas Priok disiapkan secara modern dengan peralatan canggih yang memenuhi standar internasional.
dan untuk mengetahui informasi terbaru
Langsung dari peresmian pelabuhan baru ini kita sudah terhubung dengan Akbar Junisa Surya di Pelabuhan Tanjung Priok.
Selamat pagi, Akbar.
Apakah peresmian dari pelabuhan baru ini sudah dimulai yang rencananya akan dilakukan oleh Presiden Joko Widodo?
Ya, selamat pagi Punca.
Memang hingga saat ini mulai atau belum dilakukan peresmian ini karena masih menunggu kehadiran dari Presiden RI Joko Widodo.
Di acara ini. Sebelumnya memang dijadwalkan Presiden RI akan tiba di tempat ini atau di lokasi ini pada pukul 8.30 pagi, namun hingga saat ini tiba di tempat ini.
Memang pelabuhan yang akan diresmikan oleh Presiden RI ini akan menjadi satu pelabuhan yang nantinya bisa menjadi penopang untuk kapal-kapal peti kemas yang akan ke Indonesia.
Dalam mengoperasikan pelabuhan NPCT ini atau New Priok Container Terminal 1 ini.
IPC menggandeng Mitsui PSN Kabushiki Line, yaitu operator memang yang berkecimpung atau operator yang berkecimpung menjalankan pelabuhan di dunia.
Dan ini konsorsium ini mereka bentuk untuk menjalankan New Priok Terminal, New Priok Container Terminal 1 di Pelabuhan Tanjung Priok.
Tepatnya di Kalibaru ini.
Di mana dengan adanya pelabuhan NPCT 1 ini diklaim oleh PT Pelindo II akan yang bertambah dari sebelumnya.
Di mana diklaim bertambah kapasitas terminalnya sebanyak 1,5 juta TEU atau 20 foot equivalent unit.
Di mana ini merupakan satuan kapasitas dari pelabuhan peti kemas.
Sementara Air Indonesia sendiri akan mengembangkan atau membangun kembali dalam pengembangan tahap 2.
di mana ini merupakan satuan kapasitas dari pelabuhan pt kemas

Joko Widodo atau bagi pemerintah saat ini, pembangunan pelabuhan yang baru di Tanjung Priok ini merupakan salah satu di program Nawacita yang dicanangkan oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla pada saat pertama menjabat waktu itu.
Di mana ini juga akan menjadi salah satu jalur tol laut yang selama ini selalu digembor-gemborkan oleh Presiden RI Joko Widodo.
Baik, terima kasih Akbar Junisa Suryatas.
Dari Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Pembangunan pelabuhan baru Tanjung Priok memberikan akses masuknya kapal kontainer berukuran besar ke Indonesia.
Sebagai sebuah terobosan baru, akses maritim Indonesia, Terminal 1 yang merupakan tahap awal pembangunan Pelabuhan Baru Tanjung Priok mempunyai beberapa keunggulan dibandingkan Pelabuhan Tanjung Priok yang lama.
Pelabuhan Tanjung Priok mempunyai kapasitas hingga 6 juta 20 foot equivalent units atau TEUs.
Namun pelabuhan hanya bisa disandari kapal kontainer.
Dengan kapasitas 1.500 teus.
Terminal 1 Pelabuhan Baru Tanjung Priok mempunyai kapasitas 1,5 juta teus.
Dan terminal ini mampu disandari kapal dengan kapasitas lebih besar dari 10.000 teus.
Dalam tahap pertama akan dibangun 3 terminal kontainer dan 2 terminal BBM dan gas.
Selama ini kapal yang masuk ke Pelabuhan Tanjung Priok hanyalah kapal feeder berukuran 1.500 teus yang mengantarkan kontainer dari kapal induknya di Pelabuhan Singapura.
Kapal feeder ini hanya mampu membawa kurang dari 10.

Sedangkan di Terminal 1 Pelabuhan Priok yang baru, kapal induk berukuran 10.000 teus atau lebih besar dipastikan dapat bersandar.
Kapal ini mampu membawa 17 hingga 22 jajar kontainer dengan lebar kapal 15 meter.
Dalam pembangunan Terminal 1 Pelabuhan Baru Priok telah diinvestasikan biaya sebesar 4,2 triliun rupiah.
Nantinya pembangunan akan dilanjutkan menjadi 3 terminal kontainer dan 2 terminal BBM dan gas.
Pada tahap 1 yang direncanakan selesai pada tahun 2025.